Tubuh saling bersandar ke arah mata angin berbeda.
Album Monokrom bagi Tulus adalah bentuk terima kasih kepada banyak pihak.
Yang membentuknya menjadi dirinya saat ini.
Berisi 10 track, kebanyakan lagu ditulis oleh Tulus sendiri.
Dalam album ini, ia pun sempat bekerja sama dengan kelompok orkestra di Praha.
Agar kita tetap bersama.
Sebelum mengeluarkan album, Tulus terlebih dahulu merilis dua single.
Yaitu pamit dan juga ruang sendiri.
Beri aku kesempatan untuk bisa merindukanmu.
Ada perbedaan cara dalam penggarapan albumnya.
Dalam proses penggarapannya sendiri kan ini ada cara yang berbeda.
Kalau saya tidak salah bagaimana Anda menulis lalu menggarap.
Boleh ceritain sedikit nggak perbedaannya itu dibanding dua album sebelumnya apa sih, Lus?
Kalau yang berbeda, kalau dari pertama produsernya sama.
produsernya sama sama sama
Sama Bang Ari Renaldi.
Cuman kan dulu dari album 1 dan album 2 itu seluruh lagu saya datang ke Bang Adi itu dengan lagu yang sudah melodinya sudah firm.
Dan kemudian diterjemahkan menjadi sebuah lagu yang lebih lengkap dengan aransemen dan lain sebagainya.
Sementara di album yang ini kita mencoba eksplorasi dengan membalik prosesnya. Justru.
Ya justru kita ketemu tanpa belum ada ide sama sekali, kita ketemu Bang Ari yang bikin musiknya, kemudian saya yang cari melodi dan liriknya.
Hal lain yang berbeda mungkin.
Ada eksplorasi-eksplorasi musik seperti bekerja sama dengan string section, kemudian ada harmonika juga.
Dan ada bunyi-bunyian lain yang belum pernah ditemukan di dua album sebelumnya, ada ukulele, ada banjo, dan lain sebagainya.
Dalam menggarap album Monokrom, proses rekaman tidak memakan waktu lama.
Namun, pengumpulan serta pematangan ide memakan waktu hampir 2 tahun.
Tulus juga sudah merilis dua klip video dari dua lagu di album.

Salah satunya video musik Ruang Sendiri.
Model klip video Ruang Sendiri adalah seniman senior Melati Suryodarmo.
Ada proses unik dalam penggarapan video musik tersebut.
Proses kreatifnya juga sangat menarik. Kita kasih dengar lagunya, begini liriknya, saya bercerita sedikit sekali tentang apa yang ingin saya sampaikan.
Kemudian Mbak terserah mau ngapain. Tim dari teman-teman Embara Film lah yang memfilmkan bagaimana Mbak.
Bagaimana tubuh dan jiwanya Mbak Melati ber
Bagaimana jiwa dan tubuhnya Mbak Melati itu bereaksi terhadap lagunya gitu.
Setelah merilis album,
Tulus berharap mampu membuat rancangan menarik untuk konsernya tahun depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.